Ancaman cuaca ekstrim tidak menjadi masalah besar bagi para wisatawan. Hal ini dibuktikan oleh
Banyaknya masyarakat yang juga membawa buah hati untuk menikmati pesisir pantai.
Corporate Communication PT Pembangunan Jaya Ancol Aryadi Eko Nugroho menyatakan, hingga
Rabu siang tercatat ada 18.000 pengunjung yang hadir ke Taman Impian. Di tengah cuaca
Yang tak menentu, Ancol menerjunkan lebih banyak petugas operasional lapangan. Ada lifeguard yang
Khusus menjaga rekreasi di areal pantai dan juga petugas keamanan yang berada di seluruh.
Kawasan areal Taman Impian. Dan kami juga memiliki beberapa titik pos lifeguard yang akan selalu.
Memberikan himbauan melalui pengeras suara mengenai kondisi saat ini. Tren gelombang yang sudah
berlangsung dari jumat lalu pun termasuk stabil air lautnya berubah menjadi lebih stabil dan
Laut akan pasang di pagi hari, surut di siang hari, dan kembali normal di sore hari. Hal ini
Membuat para pengunjung tak terlalu khawatir saat bermain di pantai dengan cuaca yang tak menentu.
Iya, di handphone biasa di cuaca begitu muncul sih ada hujan badai gitu. Cuman kita bawa alam.
Kita tetap sini aja. Cuman ya udah kan dari itunya juga kan boleh diizinin masuk nih.
Kalau seandainya cuacanya benar-benar buruk kan kita dilarang masuk juga. Pengunjung pun diimbau.
Untuk mengikuti arahan dan instruksi dari.
Petugas operasional di lapangan agar aktivitas rekreasi tetap berjalan dengan nyaman.
Sementara cuaca buruk yang terjadi sejak sepekan terakhir tak mempengaruhi kunjungan.
Wisatawan di Pantai Parangtritis, Bantul, Yogyakarta. Menurut Koordinator SAR Parangtritis Ali Sutanto,
Kenaikan kunjungan tercatat sudah terjadi sejak 24 Desember hingga Rabu kemarin. Pengunjung pun di
Diimbau untuk mengikuti arahan dan instruksi dari petugas operasional di lapangan agar aktivitas rekreasi tetap berjalan dengan nyaman.
Karena situasi dan kondisi untuk angin memang mengalami kenaikan sekitar ombak 3 sampai 4.
Pengunjung pun diimbau untuk tetap waspada dan tak melewati batas area bahaya di.
Pantai yang telah dipasang petugas. Tim Liputan CNN Indonesia.